Selamat menunaikan ibadah sholat subuh bagi Anda yang berada di kawasan DKI Jakarta dan sekitarnya, dan selamat menjalankan ibadah puasa.
Markas Komando Lantamal Angkatan Laut Nias tengah menyelidiki kasus pembunuhan calon siswa TNI AL yang dibunuh pada tahun 2022 lalu.
Pelaku merupakan oknum anggota TNI AL yang juga meminta 200 juta rupiah kepada keluarga korban sebagai biaya memasukkan korban menjadi prajurit TNI Angkatan Laut.
Seorang mantan calon siswa atau casis Bintara TNI Angkatan Laut dibunuh oleh anggota TNI AL.
Keluarga ex calon siswa Bintara di Nias ini pun histeris setelah mengetahui korban dibunuh TNI AL ataupun anggota TNI AL pada tahun 2022 dan baru diketahui tewas pada tahun ini, tahun 2025.
Pelaku juga memeras harta keluarga korban dengan alasan untuk kebutuhan korban.
Dikmaba TNI Angkatan Laut. Ini dilaporkan hilang kontak dengan orang tua korban sejak 20 Desember 2000.
Setelah dilakukan penyelidikan, Pom Lantamal menangkap Serda AAM.
Dari keterangan pelaku, diketahui korban dijanjikan oleh Serda AAM menjadi siswa Dikmaba TNI AL.